Kita ke informasi lain, jalur Puncak dari arah Jakarta pada Minggu sore terpantau macet.
Akibat banyaknya pengendara yang hendak menuju kawasan Puncak, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kepolisian memperlakukan sistem satu arah ke arah Jakarta untuk mengurai kemacetan di Puncak.
Sejak pagi ribuan pengendara dari arah Jakarta berangkat menuju ke kawasan Puncak.
Untuk mengisi akhir pekan panjang.
Menurut data dari kantor gerbang Tol Ciawi sejak pukul 6 hingga 2 siang,
Ada lebih dari 20 ribu kendaraan yang melintas dari arah Jakarta.
Pihak kepolisian sempat memberlakukan sistem satu arah menuju kawasan Puncak.
Mulai pukul 8.13 dan dibuka kembali pukul 10 lewat 30 menit.
Untuk mengatasi kepadatan lalu lintas di jalur puncak,
Kepolisian memberlakukan satu arah ke Jakarta mulai pukul 12 siang.
Selain itu, sistem kontraflow diberlakukan dari gerbang tol Ciawi menuju ke arah Sukabumi.
Untuk mengurai antrean kendaraan di gerbang tol Ciawi.
Tapi kita lihat ada antrean berlapis mengular sejauh lebih dari 5 km.
Menembus gerbang tol Ciawi sejak Minggu pagi.
Kemacetan terpantau di sepanjang jalur Megamendung Cisarua hingga batas Riung Gunung.
Untuk mengantisipasi kemacetan di libur panjang Agustusan ini,
Kepolisian telah menerjunkan sekitar 150 personel.
Untuk melakukan pengaturan arus di sepanjang jalur utama Puncak.
Ke Taman Safari.
Taman Safari.
Udah berapa lama nih tertahan?
Belum, setengah jam lah.
Situasi arus saat ini.
Satlantas Polres Bogor sedang berlangsung.
One way ke arah atas.
One way ini diberlakukan mulai dari gerbang tol Ciawi.
Sampai dengan Masjid At-Tawun.
Kita berlakukan one way.
Melihat sampai dengan situasi harus mulai terkendali.